Aku terima hormat kalian.
Paman, aku ingin keluar istana.
Untuk beberapa saat.
Untuk berlatih dan memulihkan tenagaku.
Saat aku keluar istana.
Kalian memperketat penjagaan di istana ini.
Aku tidak salah untuk.
Meringkus orang yang benar.
Kamu mau ke mana?
Aku ingin berlatih.
Dan memulihkan tenaga dalamku kembali.
Sebelum kau pergi berlatih.
Ada yang ingin Ibunda sampaikan padamu.
Saat ini kau adalah pemimpin Pajajaran.
Pajajaran ada di tangannya.
Jadi tempatkanlah dirimu.
Selain kau harus bersikap bijak.
Kau juga harus mempunyai ilmu yang mencukupi.
Ilmu untuk melindungi dirimu.
Dan untuk melindungi Pajajaran.
Dari musuh-musuh yang ingin menghancurkan kita.
Oleh karena itu,
Ibunda ingin kau mengambil salah satu pusaka.
Untuk melindungi dirimu.
Dan juga Pajajaran.
Sandika, Ibunda.
Aku akan melaksanakan.
Perintah dari ibunda.
Aku
Aku
mereka harus belajar
Aku

Terima kasih juga karena kau sudah membantuku untuk melawan mereka.
Ah, kau juga.
Terima kasih juga kau sudah membantu mengajar mereka.
Aku sangat bangga kepadamu, Rai.
Ini tidak seberapa.
Suatu saat nanti.
Aku ingin belajar.
Kuat dan pandai waktu bertarung.
Pasti kau akan bisa.
Ayo kita pergi dari sini.
Berani sekali kau menamparku.

Baik, aku pergi dari sini.
Sekarang kau sudah aman.
Terima kasih Kisanak.
Kau sudah menolongku.
Kalau tidak, aku sudah mati.
Jangan berbicara seperti itu.
Berterima kasihlah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebenarnya siapa namamu?
Lalu siapa prajurit-prajurit itu yang mengejar?
Aku adalah putra mahkota dari kerajaan Batu Jajar.
Kerajaan Batu Jajar sekarang sudah diambil alih.
Oleh pasukan Mongol.
Aku

Aku
Nyai, dadaku sakit sekali.
Nimas, duduklah di situ.
dimas duduklah disitu
Gimana sekarang? Alhamdulillah.
Aku sudah merasa lebih
Baik, Nyai. Terima kasih banyak.
Nimas, sebaiknya kau beristirahat saja dulu di sini.
Tidak, Nyai. Aku sangat mengkhawatirkan keadaan Nyi Iroh.
Aku juga mengkhawatirkannya. Aku akan pergi mencarinya.
Nyai, izinkan aku untuk ikut mencarinya. Aku mohon.
Baiklah, kau akan pergi bersama.
Terimalah hormat kami, Raden.
Aku terima.
Hormat kalian.
Paman, aku ingin keluar istana.
Untuk beberapa saat.
Dan memulihkan tenagaku.
Saat aku keluar istana.
Memperketat penjagaan di istana ini.
Kalau begitu aku pamit.
Lalu siapa prajurit-prajurit itu yang mengejar?
Aku adalah putra mahkota dari kerajaan Batu Jajar.
Kerajaan Batu Jajar sekarang sudah diambil.
Oleh.
mulduk utul dan kebakar

astaghfirullahaladzim jauh sekali
Lalu bagaimana dengan ayahandamu?
Ayahandaku Prabu Wangsa Praja dibunuh oleh pasukan Mongol.
Benarkah sekarang aku akan dinobatkan menjadi putra mahkota?
Itu artinya aku bisa menjadi raja di kerajaan Batu Jajar ini.
Ampun Gusti Prabu.
Kerajaan istana ini sedang diserang oleh pasukan Mongol.
Mereka berada di luar dan sudah mengepung istana.
Apa? Istana dikepung pasukan Mongol?
Betul, Gusti Prabu.
Ayahanda, ayo kita hentikan serangan mereka.